Nama adalah doa.
Ya, kalimat ini mengisyaratkan pentingnya nama bagi setiap individu.
Namun, tak jarang pula orang tua yang kesulitan mencari nama untuk putra-putrinya.
Tenang, jika kebingungan, Anda bisa mencari orang ini.
Saya adalah peracik nama di Astuna Misae.
Sebuah jasa layanan peracikan nama dan jenama atau brand.
Sehari-hari saya tinggal di Sleman, Yogyakarta.
Jasa peracik nama.
Profesi kelik ini awalnya tak lepas dari keharusannya untuk memberi nama pada anak pertamanya.
Soal akhirnya membuka jasa.
Layanan racik nama dan jenama itu.
Ini nggak lepas dari.
Keharusan saya waktu istri saya mengandung anak pertama kami.
Itu mesti juga menyiapkan nama.
Ada beberapa temen yang kadang.
Meski nggak semuanya kemudian dipakai.
Ketika menjadi jasa berbayar,
Banyak peminat yang menggunakan jasa kelik.
Dan akhirnya layanan miliknya diberi nama Astuna Misae.
Dari bahasa gabungan Kawi dan Jawa.
Astu itu sungguh-sungguh.
Sae itu baik.
Jadi nama yang sungguh-sungguh baik.
Dengan siapa ya, Mbak?
Saya akan jelaskan kalau pendekatan saya lebih ke soal paduan kata.
Itu saya terangkan dari awal.
Saya bilang memang saya tidak menawarkan hal yang.
Klenik semacam itu ya.
Saya tekankan pendekatan saya di soal.
Menciptakan paduan kata.
Yang dirasa nantinya.
Si anak yang menyandang.
Nama tersebut karena dia tidak dianggap.
Tidak dirundung oleh teman-teman sekolahnya.
Dalam peracikan satu nama, dibutuhkan waktu sekitar 5 hari.
Dan untuk biayanya juga tergolong murah.
Waktu itu totalannya.
Hari pertama itu.
Antara 50 sampai 75%.

Merampungkan sampai 100%.
Sampai 180.000, 50.000.
Untuk satu racikan nama lengkap.
Antara 2 sampai 4 kata.

Tapi kalau untuk jenama.
Untuk racikan brand.
70.000 sampai 100.
tujuh puluh sampai satu ratus delapan puluh
Untuk satu.
Kemudian 108.000 untuk 3.
Nama bukanlah sekadar susunan huruf.
Lebih dari itu.
Ia meyakini nama bisa menciptakan.
Kepercayaan diri seseorang.
Hal penting untuk
Menciptakan.
Juga menciptakan kepercayaan diri seseorang.
mendasar menciptakan kepercayaan diri seseorang
Mencintai diri sendiri.
Kemudian nyaman dengan dirinya.
Salah satu hal yang
Perlu diperhitungkan dari awal juga memang soal.